Pemerintah mengumumkan dalam 2 hari berturut-turut penambahan pasien positif COVID-19 di Indonesia menembus angka 1.000 kasus perharinya.
Lalu, apa saja faktor penyebabnya dan bagaimana sebenarnya data penyebaran dari kasus positif virus corona?
Kita akan bersama-sama mengulasnya dalam lonjakan kasus COVID-19 jelang new normal.
Yang pertama kita akan pantau dulu bagaimana data perkembangan kasus COVID-19 yang positif di Indonesia.
Mulai dari tanggal 7 Juni hingga tanggal 11 Juni.
Kita lihat bersama terjadi peningkatan kasus terutama di tanggal 9 dan 10.
Ini kasus positifnya menembus angka lebih dari 1.000 penambahan perharinya.
Di kemarin bahkan ini lebih dari 1.200 ya.
Sementara untuk hari ini memang terjadi penurunan, tapi jumlahnya ini masih tinggi.
Hampir 1.000 kasus, kita lihat bersama di sini.
Berdasarkan sumber dari Kementerian Kesehatan Republik.
Indonesia, kita bisa lihat bersama inilah kasus penambahan dari positif virus corona.
Apa sebenarnya kemudian yang menjadi faktor penyebab terjadinya peningkatan kasus?
Atau penambahan kasus positif di Indonesia.
Ini adalah data yang kami dapat dari ahli epidemiologi dan biostatistik FKM UI.
Yang menyebutkan ada setidaknya tiga hal yang bisa menjadi faktor penyebab lonjakan kasus positif COVID-19 terjadi.
Yang pertama adalah jumlah tes.
Bertambah, artinya jika jumlah tes bertambah, jumlah orang yang dites pun meningkat.
Dan hasil yang terdeteksi juga jumlahnya meningkat.
Yang kedua, adanya penumpukan hasil laboratorium.
Artinya ini adalah hasil-hasil lab beberapa hari diumumkan kemudian pada satu hari yang sama.
Ini pun dikonfirmasi oleh ahli dari FKM UI yang menyebutkan bahwa hal ini memang sering terjadi di Indonesia.
Berdasarkan analisis dan laporan yang mereka lakukan.
Yang ketiga, ini yang sama-sama kita takutkan ya.
Terjadi lonjakan kasus positif karena memang transmisi meningkat.
Artinya penyebaran virus corona ini masih terus terjadi dan terus meningkat di Indonesia.
Lalu, apa yang seharusnya kita lakukan?
Berikut ini adalah pernyataan dari ahli kesehatan masyarakat Universitas Indonesia.
Hasil analisis kami juga memperlihatkan semakin sedikit orang yang tinggal di rumah pada masa PSBB.
Itu kasus akan meningkat.
Nah, kalau kasus sudah meningkat, sebetulnya PSBB bisa diketatkan lagi.
Jadi artinya pelonggaran PSBB itu bukan tidak bisa diketatkan lagi.
Jadi kalau kasusnya meningkat, untuk menjaga supaya tidak terjadi epidemi yang luas, bisa saja kita lakukan PSBB lagi.
Seperti yang sudah pernah dilakukan.
Nah, jika terjadi lonjakan kasus kembali, ini harus segera bisa dideteksi.
Dan juga pelayanan kesehatannya harus siap untuk melakukan perawatan pasien-pasien dengan COVID-19 ini.
Kalau terjadi lonjakan kembali.
Jadi itu harus siap sebetulnya waktu saat melakukan PSBB transisi.
Itu tadi ya faktanya peningkatan kasus ini masih terus terjadi di Indonesia di masa jelang menuju ke new normal.
Kita akan lihat bersama.
Ini dia provinsi-provinsi yang memiliki kasus COVID-19 yang tinggi.
Tiga di antara.
Adalah DKI Jakarta, Jawa Timur, dan Sulawesi Selatan.
Kita akan ke Sulawesi Selatan terlebih dahulu.
Ini dia angkanya.
Terjadi kasus positif yang tinggi.
Terutama di 9 dan 10 Juni kemarin ada peningkatan kasus lebih dari 180 orang.
Yang kemudian dinyatakan positif COVID-19 di Sulawesi Selatan.
Di hari ini, di 11 Juni juga terjadi peningkatan 141 kasus.
Lalu seperti apa di Jawa Timur?
Di Jawa Timur jumlah kasusnya juga terus meningkat.
Dari 220 meningkat menjadi 270.
Dan hari ini ada 297 orang yang kemudian dinyatakan positif COVID-19.
Sementara itu di DKI Jakarta.
Tren kasusnya memang dari tanggal 9, 10 hingga 11.
Berdasarkan data dari Kementerian Kesehatan terjadi penurunan.
Tapi lagi-lagi masih saja ada orang-orang yang kemudian dinyatakan positif COVID-19.
Peningkatan kasus positif COVID-19 ini masih terjadi.
Dan terjadi di saat penerapan PSBB transisi untuk kemudian menuju ke new normal.
Dan hal ini pun mengingatkan kita untuk kembali sadar akan pentingnya terus disiplin menerapkan protokol kesehatan dalam kehidupan sehari-hari.
Jangan lupa untuk terus menggunakan masker, menerapkan physical distancing, jarak aman 1 meter hingga 1,5 meter antar orang.
Dan harus selalu ingat untuk menghindari kerumunan.
Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Anita Mai.
Warga Kebon Bawang, Tanjung Priok, Jakarta Utara mulai Senin pagi melakukan penutupan akses jalan-jalan masuk ke wilayah pemukimannya dengan cara menutup gerbang masuk.
Menutup akses masuk wilayah pemukiman warga, pihak rukun tetangga atau RT setempat juga menerapkan imbauan bagi warga sekitar dan warga pendatang yang mayoritas ngekos dan mengontrak agar tidak keluar rumah bila tidak ada keperluan yang mendesak atau penting sekali.
Menurut keterangan salah satu ketua RT, penerapan lockdown lokal secara mandiri ini dilakukan berdasarkan kesepakatan warga sekitar.
Mereka mendapat surat imbauan dari pihak kelurahan maupun wali kota Jakarta Utara.
Tentang cara mengantisipasi dan mencegah penyebaran wabah virus corona.
Pemberlakuan lockdown lokal secara mandiri yang dilakukan oleh warga ini rencananya akan berlaku selama 14 hari ke depan atau 2 pekan mendatang.
Menyambut baik, positif lah.
Nggak ada kendala ya, kecuali kita kadang terbentur dengan anak-anak kos.
Anak-anak kos itu kan selalu minta sama.
Jadi kita sekarang memberlakukan Grab mobil sama Grab car itu, Grab motor atau Gojek itu dilarang masuk.
Meningkatnya penyebaran virus corona di Jawa Timur mendorong Pemkab Trenggalek melakukan pembatasan akses masuk wilayah.
Bupati M. Nur Arifin melalui video conference memerintahkan jajaran mulai desa hingga kecamatan untuk menutup sementara akses keluar masuk Trenggalek. Pemkab hanya akan membuka.
Jalur utama saja dengan tujuan mempermudah proses identifikasi terhadap warga yang masuk ke wilayah Trenggalek.
Proses pembatasan wilayah dilakukan mulai Senin 30 Maret.
Terlebih wilayah Tulungagung sudah masuk zona merah yang lokasinya berbatasan langsung dengan Kabupaten Trenggalek.
Saat ini di Trenggalek tercatat sebanyak 303 orang berstatus ODP, sedangkan PDP tercatat sebanyak 2 orang.
Pembatasan akses masuk dalam rangka identifikasi.
Total kepada semua orang yang masuk ke wilayah yuridiksi Kabupaten Trenggalek.
Menindaklanjuti kebijakan tersebut, maka saya perintahkan dinas terkait bersama kecamatan dan pemerintah desa.
Didukung oleh seluruh elemen masyarakat bersama TNI Polri.
Petugas menutup sementara kantor pelayanan Dispenduk Capil Jombang hingga 10 Agustus mendatang.
Untuk dilakukan sterilisasi.
Pelayanan Dispenduk Capil sementara dialihkan secara daring.
Sementara itu, Sekretaris Daerah Ahmad Jazuli dan Kepala Dispenduk Capil Mas Duki.
Yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Kini dirawat intensif di RSUD Jombang.
Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.
Di Jawa Tengah, angka penambahan kasus positif juga terus bertambah.
Bahkan angka kematian akibat COVID-19 di Jawa Tengah menempati urutan teratas secara nasional.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah mengklaim penambahan angka positif COVID-19.
Tak lepas dari dinamika proses tracking atau penelusuran secara mendalam terhadap sebuah kasus positif.
Yang diikuti dengan melakukan tes rapid dan swab secara masif.
Kemunculan klaster baru seperti kampus perguruan tinggi dan perusahaan.
Yang dipicu ketidakdisiplinan masyarakat dalam menjalankan protokol kesehatan.
Menjadi salah satu pemicu bertambahnya angka positif COVID di Jawa Tengah.